Presiden Joko Widodo mengikuti konferensi tingkat tinggi ke-37 ASEAN secara virtual.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Ketersediaan vaksin di ASEAN menjadi salah satu agenda pembahasan.
Dalam rilis Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia dijelaskan,
Presiden Jokowi diagendakan terlibat dalam pertemuan 5 KTT secara virtual.
Yakni KTT Pleno ke-37 ASEAN, KTT ke-23 ASEAN dengan Tiongkok,
KTT ke-21 ASEAN dengan Korea Selatan, KTT ke-23 ASEAN dengan Jepang,
Dan KTT ke-17 ASEAN dengan India.
KTT ini juga membahas langkah bersama negara ASEAN dan mitra negara ASEAN.
Dalam menangani dampak pandemi COVID-19.
Salah satu yang dibahas adalah masalah produksi vaksin.
Selain itu disebutkan para kepala negara dan kepala pemerintahan negara ASEAN.
Akan membahas prioritas pengembangan ekonomi.
Guna menangani dampak sosial ekonomi akibat COVID-19.
Indonesia pun mengusung komitmen bersama negara ASEAN.
Segera membuka kembali konektivitas dan memulihkan kegiatan ekonomi.
Hal ini diharapkan memudahkan akses perjalanan pebisnis di negara ASEAN.
Di tengah situasi kenormalan.

Menerapkan protokol kesehatan.